Jelang pemilihan Gubernur Jawa Barat, sejumlah calon mulai membentuk tim relawan, salah satunya Deddy Mizwar.
Ya, pada Minggu siang sejumlah warga mendeklarasikan dukungannya pada Deddy Mizwar untuk menjadi calon gubernur.
Sekitar 200 orang yang menamakan dirinya Laskar Naga Bonar berkumpul untuk mendeklarasikan dukungannya kepada Wakil Gubernur Jawa Barat, Deddy Mizwar.
Untuk maju sebagai calon gubernur Jawa Barat periode 2018.
Dukungan Laskar Naga Bonar pada Deddy Mizwar pun didasari oleh penilaian mereka terhadap kinerja Deddy Mizwar yang cukup baik selama menjabat sebagai wakil gubernur.
Banyak alasan lah, tapi salah satu alasannya adalah melihat kinerja beliau tadi bersih, agamis, budayawan, cinta lingkungan, dan memperjuangkan kemanusiaan.
Jadi itu nilai-nilai itu yang membuat kami mendukung.
Deddy Mizwar yang juga hadir pada acara ini mengapresiasi dukungan yang diberikan kepadanya.
Tujuan dari komunitas ini adalah agar partai bisa mendukung saya menjadi calon gubernur di Jawa Barat.
Yang mana itu saya juga nggak tahu. Tapi ini adalah aspirasi dari lintas komunitas yang ada di Jawa Barat melalui deklarasi dan doa Laskar Nagabonar.
Karena itulah saya juga menghargai, mengapresiasi.
Deklarasi dan doa ini.
Amin ya kan.
Mudah-mudahan yang diinginkan oleh sebagian besar komunitas yang ada di Jawa Barat diijabah Allah Subhanahu wa taala.
Terinspirasi dari film Naga Bonar yang pernah dibintangi Deddy Mizwar, Laskar Naga Bonar mengklaim telah memiliki komunitas yang tersebar di seluruh kabupaten di Jawa Barat.
Sebelumnya, beberapa calon gubernur lainnya juga telah membuat kelompok relawan sendiri.
Salah satunya Ridwan Kamil yang membentuk relawan bernama Baraya Ridwan Kamil.
Franky Wijaya, Bandung.